Kamu dong. Kamu tega banget sih kagetin aku. Ya iyalah. Lagian.
Ali sama Bella.
Kak Bella. Kenapa kamu malam-malam gini lari-larian sih? Tante.
Ada kakek cangkul.
Ya Tante, mukanya mirip banget sama Kak Kimpron.
Ah, masa sih?
Kamu jangan percaya sama cerita-cerita kayak begitu.
Itu cerita tahayul.
Kamu harus ngedidik adik-adik yang baik.
Jangan nakut-nakutin gitu.
Kalau adanya jadi penakut gimana nanti?
Dibilangin kok malah ngabur.
Aduh, kids zaman
Pak Rete, tadi teh si Rafa laporan sama saya.
Katanya dia teh dijungjurigan sama kakek Imron yang sekarang udah berubah jadi kakek cangkul.
Sama Bu Ranti.
Saya juga dapat laporan.
Kalau si Bella sama April juga dijungjurikan sama kakek cangkul itu yang mirip sama kakek siapa?

Imron.
Tapi saya mah, Pak Rete.
saya mah parete
Saya teh nggak percaya sebenarnya ceritanya anak-anak.
Bisa aja mereka tuh sebenarnya kan halusinasi doang.
Karena aneh dong.
Masa kakek Imron bisa berubah jadi kakek cangkul?
Dari mana asal usulna? Tah eta.
Ada aja masalahnya.
Ah, ini masalah anyar.
Lagi. Eh, Bu RT Paranti.
Kenapa salah?
Pak RT.
Bu Ranti.
Saya itu mau ngadu nih masalahnya.
Itu para warga.
Eh, bukan parah.
Para warga itu lagi ribut.
Masalahnya katanya ada pengaduan dari warga.
Kalau mereka itu dihantui oleh teror.
Katanya hantu kakek Imron tapi berubah.
Jadi hantu kaki cangkul.
Aduh, ceritanya gimana nggak tahu.
Pokoknya sekarang mereka lagi nyamperin ke rumahnya Pak Sony.
Dan kemudian Pak Sony.
Eh, emang main bola?
Jangan sampai terjadi itu apa namanya?
Pertumpahan darah, pertumpahan darah.
Main hakim sendiri.
Pertumpahan darah dan main hakim sendiri.
Kalau gitu gimana kalau kita sama-sama kita ke sana aja kita buktikan?
Ya udah ayo Pak Rete, saya juga pengen tahu.
Ya ikutlah, masa saya di sini.
Ayo kita berangkat.
Pak Soni itu harus bertanggung jawab.
Saya tuh kita ini nggak tenang kalau keluar malam.
Gara-gara berita begini nih.
Ya, kami semua merasa terganggu.
Kakek Imran itu udah meneror warga.
Dan menjadikan dia sebagai kakek cangkul.
Kami minta tindakan tegas.
Ya, betul, betul. Setuju, setuju.
Kalian semua ini keterlaluan.
Sudah kelewatan kalian ini semua.
Kalian gak tahu apa?
Kondisi keluarga kami dalam keadaan berkabung.
Kenapa kalian paksa kami untuk bertanggung jawab dengan apa yang belum jelas kebenarannya?
Jelas-jelas sosok kakek cangkul itu seperti kakek Imron.
Dimaklumi saja kalau keluarga Pak Soni ini kan sedang berkabung, Pak, Bu.
Pak RT, soal teror kakek cangkul ini gimana?
Saya akan selidiki sampai selesai.
Jangan main hakim sendiri, apalagi buktinya belum kuat.
Ya, sabar ya, Pak ya.
Ya udah sekarang bubar aja dulu, bubar.
Nanti permasalahan ini biar aku sama para hansiper.
Yang menyelesaikan itu juga atas izin Pak RT gitu, Pak.
Iya, terima kasih Sip, terima kasih.
Udah, lebih baik sekarang mau bubar saja ya.
Yaudah bubar, bubar, bubar.
Saya.
Kalau gitu kan jauh lebih aman ya toh, Pak?
Silakan kembali ke bangunannya, Pak.
Warga di kampung itu semuanya udah pada nggak pakai akal sehat ya?
Masa sih mereka tuh masih percaya hantu-hantuan segala rupa?
Terus hantunya itu berwujud mendiang bapak.
Mereka itu nuntut keadilan, Dahlia.
Mereka semua itu butuh pembuktian.
Ah, udahlah Mas, aku nggak peduli.
Mereka semua tuh emang kelewatan.
Gak pada punya perasaan.
Tapi gimana caranya aku bisa bersihin nama bapak dan ibu?
Mochi sama Zara ketaruhan.
Aku cuma ke toilet.
Sebentar malah tinggalin.
Buat apa sih? Enggak kok. Enggak ada.
Itu loh. Itu kan punya aku.
Kalau bukan punya kamu, punya siapa lagi, Dam? Kan cuma kita bertiga.
Kok ada suara tapi gak ada orangnya? Gimana sih? Suara apaan tuh?
Pasti tadi itu suara nenek gayung. Ya.
Barudak, ada apa ini teriak-teriak? Ada apa? Maaf RT, tadi kita lihat nenek gayung.
Nenek gayungnya mirip banget sama nenek Ida.
Mirip banget.
Apalagi atuh ini teh?
Kemarin kakek cangkul.
Sekarang nenek gayung.
Besok cucu sabun colek kayaknya. Ah.
Pak RT, kita mau pulang dulu ya.
Dadah, Pak RT.
Ih, aing mah kumaha sih ngaleos wae.
Lagi diajak ngomong sama ketua RT.
Anak zaman now.